Beberapa waktu terakhir sudah sering sekali banyak hewan yang masuk ke pemukiman warga.
Ini ada kemungkinannya karena habitat mereka sudah rusak.
Nah, beberapa waktu terakhir juga ada berita miris.
Di beberapa daerah justru ada manusia yang tega menyiksa kucing.
Untuk mendapatkan keuntungan ekonomi dan juga kesehatan katanya.
Padahal sejatinya kucing merupakan hewan yang harus kita jaga.
Karena memang merupakan hewan peliharaan yang sangat lucu.
Nah, berikut liputannya untuk
Mati orang.
Perempuan ini menjadi sasaran amukan warga di Jalan Jamu Air, Kampung Maja, Kalideres, Jakarta Barat.
Ia diduga telah membunuh 8 ekor kucing dengan cara diracun.
Perempuan parubaya ini nekat dengan alasan kucing-kucing ini akan dijadikan obat untuk suaminya yang menderita asma.
Berdalih meminta kucing warga untuk dipelihara, ia justru kepergok meracuni menggunakan lidi.
Dijualin kali. Ya macam mana nggak ribut, kucing kami.
bisa rakan bisa rakan
Makanya bicarakan. Bicarakan macam mana? Bicarakan, bicara.
Sebelumnya di Sumatera Utara, seorang pria juga diduga menjadi pelaku jagal kucing selama belasan tahun.
Seorang warga menemukan kucing peliharaannya dalam kondisi tidak utuh di rumah terduga pelaku pasca hilang 2 hari.
Rumah terduga pelaku selanjutnya digeledah polisi dan diduga kuat menjadi lokasi penjagalan kucing peliharaan untuk dijual seharga Rp70.000 per kilogram.
Nah, ini yang menarik ya.
Menurut psikolog, orang-orang yang tega menyakiti hewan cenderung memiliki kepribadian agresif dan tidak memiliki empati.
Ada kemungkinan orang ini menikmati apa yang dilakukan sebagai hal yang menyenangkan, sehingga sangat perlu untuk terapi psikologis.
Ada juga yang memang salah satu faktornya kurangnya empati.
Biasanya kalau manusia memiliki empati, dia tidak akan mungkin menyakiti binatang karena dia merasakan apa yang dirasakan apabila dia disakiti seperti itu.
Nah, apakah perilaku ini bisa dilakukan di dalam lingkungan antar manusia?
Karena sifat seseorang yang memiliki kecenderungan agresif atau menyakiti tanpa dia bisa berempati, biasanya mungkin sekali untuk dia bisa menyakiti orang di sekitarnya.
Bisa melalui physical attack, bisa melalui verbal attack, ataupun

Kalau menyiksa hewan saja sudah bisa, apalagi nanti mungkin saja bisa menyiksa manusia.
Padahal biasanya hewan-hewan ini justru bertingkah lucu dan membuat kita tertawa.
Misalnya mengeong atau mungkin malah meniru apa yang kita lakukan.
Nah, berikut rangkuman beritanya untuk

pria dan istrinya yang sedang merekam video ini memang kerap berkunjung untuk melihat satwa kesukaannya yaitu gorila bernama jelani

Pria dan istrinya yang sedang merekam video ini memang kerap berkunjung untuk melihat satwa kesukaannya, yaitu gorila bernama Jelani.
Ia berusaha menghibur primata besar ini dengan menunjukkan beberapa gambar menarik di tablet.
pria dan istrinya yang sedang merekam video ini memang cibur peri mata besar ini dengan menunjukkan beberapa gambar menarik di tablet
Seolah penasaran dan ingin mencoba mengoperasikan gadget ini. Hahaha, bisa aja ya.

Bukan cuma manusia yang bercita-cita jadi pianis, nampaknya burung kakak tua ini punya keinginan yang
Sama. Si putih bernama Show Show ini tampak sangat ambisius memainkan piano miliknya. Menggunakan
Bengkoknya Show Show dengan semangat mengetuk papan piano hingga berdenting sesuai keinginan.
Setelah selesai, ia mengangguk-angguk kepala ke kanan dan ke kiri seolah memberikan sapaan terima kasih kepada
Penonton. Some more? She's like, I don't do encores. Menutup Lagi Rame episode minggu ini, saya akan hadirkan informasi menarik tentang tenaga
Kesehatan yang justru takut pada saat disuntik vaksin COVID-19. Saksikan terus Lagi Rame hanya
Di redaksi CNN Indonesia.
Informasi fakta, bukan kaleng-kaleng. Udah, enggak. Udah, tangannya sini.
Nah, di tengah kampanye vaksin tanah air ada saja yang jadi perhatian netizen, seperti para nakes yang
Ternyata takut jarum suntik. Lihat saja pria ini yang terus berteriak saat akan disuntik vaksin.
COVID-19 di Kota Tanjung Balai, Sumatera Utara, Kamis siang. Dengan raut wajah tegang, ia beberapa kali
Menenangkan dan mencairkan suasana agar pria ini tidak takut. Namun tetap saja ia berteriak.
Sekitar. Setelah beberapa waktu, akhirnya pria
Vaksin COVID-19 juga dialami perawat pria ini.
Ia terus memberontak saat akan disuntik.
Di salah satu puskesmas di kawasan Bogor.
Tidak hanya merontak karena takut jarum suntik.
Sang perawat juga terus memohon agar penyuntikan.
Tiga perawat ini sontak mengundang.
Pantauan tim medis di lokasi, upaya.
Membujuk memakan waktu hampir setengah jam.
Hingga akhirnya ia berhasil.
Sementara itu, seorang kepala puskesmas.
Di Kecamatan Belanting, Kabupaten Lombok Timur.
Harus dipegang anggota TNI dan.
Petugas lainnya lantaran takut.
Saat akan disuntik dengan vaksin COVID-19.
Akhirnya, vaksinasi ditunda.
Lantaran kepala puskesmas beberapa kali.
Mencoba menghindar saat akan disuntik.
Alhasil, sikap kepala puskesmas ini.
Membuat geli sejumlah petugas dan warga.
Yang akan melakukan vaksinasi.
Setelah dicoba beberapa kali.
Akhirnya ia pun berhasil divaksin.
Ketakutan terhadap jarum suntik juga terjadi.
Di Mamasa, Sulawesi Barat.
Di sini, sejumlah tenaga kesehatan.
Histeris hingga terpaksa dipeluk oleh.
Rekannya saat akan disuntik.
Kendati sempat menimbulkan kehebohan,
Tetap berjalan lancar.
Nah, info ini sekaligus menutup.
Lagi rame hari ini.
Sampai jumpa minggu depan.